Ada toko bambu.
Wali Kota Surabaya, Jawa Timur Tri Rismaharini mendapat hadiah spesial di ulang tahunnya ke-58.
Saat sedang melakukan wawancara dengan sejumlah wartawan di ruang kerja wali kota.
Risma dikejutkan dengan suara seorang wartawan yang berteriak.
Wartawan bernama Wanto tersebut ternyata berakting seolah-olah kesurupan.
Wartawan lain yang ada di tempat tersebut kemudian berusaha menenangkan Wanto.
Risma yang tak mengetahui dirinya sedang dikerjai hanya terdiam dan sesekali terlihat bibirnya bergerak komat kamit.
Tak sampai di situ, Risma kemudian mengambil gelas air minumnya.
Kemudian membacakan doa sebelum diberikan kepada wartawan Koran Nusantara yang seolah kesurupan itu.
Setelah merasa prank yang mereka lakukan kepada wali kota yang masih kebingungan dirasa cukup,
Sejumlah staf wali kota masuk ke dalam ruangan dengan membawa kue ulang tahun sambil bernyanyi.
Risma benar-benar tidak menyangka bahwa semua peristiwa tadi hanyalah candaan para wartawan.
Begitu ia tahu, wanita kelahiran tahun 1961 ini hanya bisa marah-marah namun dengan gembira.
Risma kemudian diminta meniup kue ulang tahun yang telah disiapkan oleh stafnya bersama para wartawan.
Ketempelan sirup. Berarti kita
lu jangan berpikir gini

Di ulang tahun yang ke-58 tahun ini,
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini berdoa agar dirinya selalu diberikan kesehatan.
Selain itu, Risma juga mendoakan wartawan bisa hidup lebih sejahtera.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.